Hai, saya Prasidya Puspa, kembali lagi dalam Ngabuburit bersama Tokoh.
Hari ini saya berada di Gelora Bung Karno, Jakarta, dan pas banget sore ini lagi ada salah satu menteri dari Kabinet Indonesia Maju yang berolahraga.
Ngabuburit ya kayaknya, sambil nunggu waktu berbuka puasa.
Siapakah beliau? Langsung aja kita ikut olahraganya ya. Let's go!
Puspa, gimana kabar?
Kita santai dulu kali ya, Pak.
Udah berapa lap tadi?
Ini cuaca sangat mendukung, enak sekali.
Tapi memang jogging atau lari rutin Pak bulan puasa?
Iya, saya hampir tiap hari.
Kalau tidak lari, main tenis.
Tapi hampir tiap hari.
Kalau bulan puasa sore hari olahraganya.
Berapa menit, Pak, dijadwalkan? Kalau tidak puasa, Saya kalau libur bisa 2 jam.
Kalau tidak libur hari kerja.
1,5 jam.
Apa makna berolahraga untuk seorang Zulkifli Hasan?
Saya mau sehat nih, olahraga dong.
Eh, titip ya, saya wakili olahraga.
Jadi harus dikerjakan.
Agar kita bugar, fit, sehat.
Kalau kita bugar sehat kan produktif.
Kalau kita sakit, sudah tidak produktif.
Trip ongkosnya mahal.
Nah, itu dia.
Daripada ngeluarin ongkos mahal buat sakit, mending.
Mendingan jaga badan.
Udah sendiri bisa, bareng temannya bisa.
Tinggal tetel sepatu di mana saja bisa kan?
Saya kalau ke daerah ke mana saja saya.
Pasti sempat kan?
Iya. Bahkan kalau kunjungan saya banyak jalan kaki.
Apakah dalam negeri, apalagi luar negeri.
Operasi pasar juga ikutan Termasuk. jalan.
Jalan ya senang, jalan tuh enak lah.
Nah, kalau hobinya tadi lari, tenis.
Ada hobi baru nih, ditelepon Pak Jokowi 9 kali.
Dulu pernah ya, baru-baru.
Baru-baru. Kalau sekarang sering diajak ke pasar untuk ngecek harga-harga barang-barang. Ya.
Karena beliau itu sangat concern akan keperluan kebutuhan masyarakat banyak.
Jadi kalau harga
Itu Pak Jokowi itu radarnya bunyi itu.
Langsung kita ditanya, ada apa ini? Gitu.
Oke, kalau ngomongin soal bahan pokok, makanan deh.
Biar tetap fit, biar tetap bugar.
Pak Zul tuh makannya apa sih sahur?
Oh, sahur saya nggak banyak.
Buka yang banyak.
Sahur saya air putih.
Air putih, minum air putih, kemudian buah.
Ya, tambah telur.
Dua.
Oke, proteinnya telur.
Telur, udah kalau ada ya satu keping roti cukup.
Udah, iya. Karena kan bukanya banyak biasanya.
Iya, bukanya kan banyak kan.
Jadi sahurnya nggak berat perut kan.
Bukanya yang penting kurangin gula, enggak.
Apa makan aja?
Saya nggak begitu anu.
Goreng pisang. Jadi biasanya kalau buka puasa saya selalu ada goreng pisang.
Goreng pisang khusus ada.
Wow, langsung dari kampung.
Iya, karena itu ada kenangan ya.
Apalagi di sana ada UMKM kan.
Sekarang sudah ekspor.
Itu saya rutin pesan.
Pesan untuk saya dan saya pesan juga kalau ada tamu saya bagi.
Biar mereka nyoba, nanti tahu enak kan beli.
Beli, UMKM-nya terbantu.
Ini ternyata bulan puasa GBK juga tetap rame ya. Rame
Nanti tambah sore tambah ramai.
Apalagi sekarang kan sudah tidak dilarang lagi.
Kita sudah bebas.
sudah enggak ada pembatasan
Ya. Ini nggak ada pembatasan lagi.
Jadi pengalaman kita kena COVID-19 bahwa hidup sehat itu penting.
Menjaga kebugaran itu penting sekali.
Karena nanti kalau ada kemarin kan yang banyak kondisinya lemah, bisa terserang.
Tapi kalau yang fit biasanya itu dia bisa kuat menghadapi penyakit apa pun yang datang.
Tapi coba ini khusus di bulan puasa.
Tips dari seorang Zulkifli Hasan.
Menjaga kesehatan, berolahraga sama makannya seperti apa?
Saya bulan puasa itu Puspa tidak kurang kegiatan, tambah banyak.
Karena puasa itu tambah sehat.
Puasa itu biasa kita penuh.
Jadi apa semacam apa ya?
Darah kita, pencernaan itu kembali baik normal gitu ya.
Jadi puasa itu menambah tenaga.
Tidak hanya bulan puasa.
Saya biasanya puasa sehari puasa, sehari enggak.
Kalau nggak belum puasa.
Nah, kalau saya puasa itu kuat.
Ke mana-mana tuh kuat.
Tapi kalau ngelihat anak muda, Pak,
Sekarang sudah tidak ada pembatasan.
Bisa kembali berolahraga.
Biar hidup sehat, biar umur 60 nih tetap kayak
Apa pesannya untuk anak-anak muda?
Karena sehat tentu mesti bugar.
Bugar caranya olahraga.
Olahraga nggak bisa diwakilkan.
Kita mesti kerjakan sendiri.
Jadi olahraga penting untuk menjaga kebugaran.
Artinya untuk menjaga kesehatan.
Agar kita produktif.
Ah, itu penting.
Kita akan lanjut olahraga.
Sambil kita nunggu buka puasa sebentar lagi.
Dan kita akan buka puasa di tempat saya.
Di kediaman Zulkifli Hasan.
Tetaplah di Ngabuburit bersama Tokoh.
Saya setiap hari turun ke pasar, ke lapangan.
Saya dengar suaranya.
Sehingga kita tahu.
Dan apa yang akan kita lakukan kita memahami secara tepat.
Kembali lagi dalam Ngabuburit bersama Tokoh.
Saat ini saya sudah berada di rumah dinas Menteri Perdagangan Indonesia.
Rumahnya Pak Zul ya.
Tadi kita habis lari di GBK.
Sempet-sempetnya main tenis dulu.
Nggak capek, Pak?
Ya kan olahraga harus terus dilakukan.
Ya, bulan puasa tidak menghambat kegiatan kan, tetap harus dilaksanakan.
Bahkan lebih banyak mestinya.
Lebih banyak. Tadi masih kurang, Pak.
Ya sedang lah.
Sejak kapan Pak suka sama tenis?
Itu otodidak atau ada? Oh, tapi baru belajar 88. Enggak.
Belajar sendiri aja. Belajar.
Ya ada pelatih-pelatih kampung gitu lah.
Nah, ini kan tugasnya banyak banget, apalagi menjelang Lebaran.
Bulan puasa ini semua orang khawatir tadinya.
Harga-harga akan naik, kebutuhan pokok akan naik.
Catatan Pak Zul mengenai harga pangan dan kebutuhan pokok di bulan Ramadan ini seperti apa?
Alhamdulillah sekarang Puspa, harga-harga sembako untuk pertama kalinya mau Lebaran turun.
Apa misalnya telur dari 32.000 sekarang bervariasi antara 25.
ayam biasanya tiga puluh tujuh sekarang bervariasi tiga puluh tiga puluh satu tiga puluh dua tiga puluh tiga tiga puluh empat
Cabai rawit 80 sekarang 25.
Cabai merah keriting ya 25.000, 30.000 gitu.
Bawang harganya 30.000.
Bawang putih antara 28, ada yang 27, ada yang 30.
Beras turun 300 sampai 500.
Beras medium dan juga.
Rata-rata hampir turun.
Minyak stabil ada minyak 14, yang dulu 26 ribu, sekarang premium sekarang tinggal 19.
Yang dulu 19 sekarang 16.
Yang dulu 17 sekarang 15.
Sulit nggak Pak melakukan pencapaian itu?
Ya kerjanya super mikro.
Jadi kita koordinasi pelaku usaha pedagang eceran, kita undang ajak ngomong, usaha-usaha besar kita ajak ngomong.
Satgas kita intensifkan pengawasan ya.
Saya setiap hari turun ke pasar, ke lapangan, cek, cek dengar suaranya, pedagang gimana, konsumennya gimana, kan, distributor gimana.
Sehingga kita tahu dan apa yang akan kita lakukan kita memahami secara tepat gitu.
Sehingga harga ketersediaan ada, ketepatan barang ada, sehingga harga ini bisa stabil.
Kecuali kalau musim.
Misalnya musim hujan terus ya, cabenya mungkin kurang banyak produksinya.
Nah, itu susah memang.
Apakah pencapaian ini juga karena pressure dari Pak Jokowi mengingat harga minyak kemarin tinggi terus ditakutkan harga kebutuhan pokok juga?
Itu kan ramai sekali ya, harga minyak, harga sembako yang menjadikan saya jadi mendak kan.
Ya belajar dari situ ya kita, Pak Jokowi itu kan presiden yang sangat perhatian kepada masyarakat banyak, apalagi itu kebutuhan sembako, bahan pokok.
Itu intens sekali.
Ya, presiden kita ini paham betul cabai itu beras, bawang, ngerti betul.
Ngerti betul ibu-ibu kesulitan kayak apa.
Jadi saya harus kerja lebih keras.
Sehingga saya tiap hari ke pasar.
Tiap hari pertemuan dengan berbagai stakeholder yang terkait dengan sembako ini.
Karena kalau nanti presiden ngecek saya nggak tahu, waduh kan malu.
Tidak hanya malu, nanti berdampak buruk kan kepada kebijakan.
Oleh karena itu memang ya kita harus kerja siang malam gitu ya.
Tidak hanya mikro, tapi detail, tapi juga super mikro.
Sampai anu sekali gitu.
Akar-akarnya langsung dicari tahu ya Pak.
Sehingga instrumennya tepat.
Kalau operasi pasar, Pak,
Biasanya masih nggak sih menemukan mungkin ada orang-orang yang quote unquote masih melakukan kecurangan, masih naikin harga?
Kalau tidak diatur ya orang dagang kan mau untung.
Untung dikit mau lebih banyak.
Banyak, mau banyak lagi kan.
Nah, maka harus diatur, ditata.
Nah, kalau nggak diatur, nggak diawasi ya, nggak dievaluasi ya begitu.
Satu hari kan 2 hari bisa mahal. Aha.
saya tahan dulu nih minyak minyak
Kosong dikit naik baru dijual.
Tapi kalau ada satgas rutin.
Stoknya berlebihan, kurang, ada yang lebih, dicek.
Anu kan, apa tuh namanya tuh, garis penalti kan.
Jadi ada penegakan.
Ada penegak hukum, ada pengawasan.
Sehingga semua bisa berjalan dengan sesuai yang kita harap.
Sama seperti yang waktu itu kasus ada stok minyak kita.
Ya, misalnya ya orang ada 1 juta ton.
1 juta liter gitu kan.
Tapi itu akhirnya sudah di.
Ya kalau diawasi cepat.
Begitu dicek gudang penuh kok nggak dikirim.
Kan orang khawatir.
Tapi kalau nggak dibiarkan saja ya orang dagang maunya kan untung kan.
Berbicara soal minyak kita, Pak.
Bagaimana stoknya saat ini?
Apakah memang kita tidak perlu khawatir untuk
Minyak kita itu dari 300 ribu sekarang saya tambah jadi 450 ribu ton. Lebaran
Jadi udah lebih.
Kalau masih kurang ya terlalu sukses.
Karena terlalu sukses.
Kan minyak kita itu dijatahkan 300 ribu ton untuk.
Ibu-ibu yang berkemampuan.
Kurang di pasar-pasar tradisional.
Namanya minyak curah.
Karena kita lihat minyak curah kurang higienis, kita ganti minyak itu.
Apa tuh namanya?
Ya, kemasannya lebih bagus. Untuk mereka.
Tapi karena kemasan bagus sama dengan premium.
Yang orang kaya pun orang pemilik beli juga itu.
Ya kita juga.
Jadi kita sekarang kembalikan lagi utamanya ke pasar. Gitu.
Tapi sudah ditambah, bukan hanya 300 ribu.
Jadi sekarang 450 ribu ton per bulan.
Itu tadi kalau soal minyak.
Kalau soal daging ini menjelang Lebaran.
Yang sudah pasti demandnya akan tinggi sekali.
Stoknya seperti apa, Pak?
Waduh, banyak izinnya tuh. Kita.
Kalau nggak salah sejuta lebih tuh.
Sapi, daging kerbau 100 ribu ton.
Jadi kemarin saya di Semarang dari 150 ribu.
Rata-rata 130 ribu dan 120.
yang bagus sekali satu ratus empat puluh ribu
Itu daging nggak ada lemak sama sekali.
Jadi kalau nggak turun pun standar lah sudah.
Stabil harganya.
Kalau di Jawa turun sedikit.
Lebaran itu kan juga soal baju.
Baju Lebaran, baju baru.
Nah, ini yang isu belakangan ramai sekali kita tahu.
Pak Mendak ini sangat melarang mengenai thrifting.
Apa yang perlu kita ketahui?
Ini kan baju bekas.
Jadi ada aturan undang-undang itu.
Ngimpor yang bekas-bekas itu nggak boleh.
Itu tidak boleh.
Baju bekas, tidak boleh.
Nah, udah dilarang, ini maksudnya nyelundup.
Masa nggak ditangkap?
kalau nyelundup baju boleh
Kalau nyelandu baju boleh.
Berarti nyelundup mobil boleh dong?
Nyelundup emas boleh dong, Mas?
Kita jadi negara apa? Iya.
Jadi nyelundup itu melanggar hukum pidana.
Jadi disita barangnya dimusnahkan.
Udah bagus itu.
Jadi itu pakaian bekas itu nyelundup.
Merugikan tidak berpajak, merugikan kita.
Dia nggak bayar pajak murah dong di sini.
Perubahan iklim penting, silahkan.
Biar aja perubahan iklim untuk negaranya.
Kita nanti baju bekas dari tempat kita juga kan banyak.
Kan jual baju bekas boleh.
Kan banyak toko loak.
Saya dulu waktu SMA kurang uang kos, saya Lego dulu lepis.
Dulu kan toko loak kan ada tuh.
Oh, lettuce taruh dulu deh.
Uang kosan telat.
Ya gimana buat makan?
Sampai sekarang banyak.
Yang nggak boleh ini mereka ilegal, nyelundup.
UMKM kita ini kan terganggu.
Saya tadi melihat apa namanya?
Waduh, keren-keren tuh anak muda.
Itu isinya brand lokal semua ya Pak?
Liburan lokal semua murah.
Wah, bajunya ada 100 ribu, 70 ribu.
Padahal kualitasnya juga bagus.
Bagus jaket tadi saya beli 200 ribu, keren.
Saya kasih hadiah baru tadi yang lawan tenis saya itu.
200 ribu, wah senangnya dipikir baju dari Paris, dari menteri.
Nggak tahunya made in Bandung.
Keren-keren itu terpukul gitu, Bos Pak.
Ya ini kan perubahan iklim.
Ya udah biar tempat sana aja.
Biar iklimnya bagus sana ya.
Oke lah, jadi Lebaran harusnya sudah aman dengan banyak brand lokal yang menjamur sekarang ya.
Beli bajunya brand lokal aja.
Bahan pokok, kebutuhan pokok, pangan, insya Allah aman ya Pak. Aman, insya Allah.
Tinggal sekarang nanti mudah-mudahan harus mudik.
Arus kembali juga bisa lancar, kita doakan Puspa.
Kerja-kerja dari pemerintah termasuk dengan
Tapi harus ada kerjasama seluruh masyarakat kita.
Sebagus apa pun aturan, kalau masyarakat yang nggak ikut ya.
Ya misalnya robot mobilnya diatur bagaimana juga ya.
Susah, jadi kita juga tertib gitu masyarakatnya.
Kita akan menunggu azan sebentar lagi, nanti saya akan makan-makan nih.
Nggak makan sih, kita akan lihat menu makanan favorit dari Pak Zulkifli Hasan ya.
untuk berbuka puasa
Kami di Ngabuburit bersama Tokoh.
Keluarga itu tiangnya segala-gala.
Kita bisa sukses kalau keluarganya mendukung.
Keluarganya kompak, keluarganya mendoakan ya.

Ngabuburit bersama tokoh.
Ngobrol-ngobrol.
Hari buka puasa seperti ini.
Ya, saya bertambah.
Buka puasa sekarang sederhana.
Nggak kayak dulu. Kalau dulu.
Apa saja pengen dimakan gitu. Kalau sekarang.
Pertama mungkin kurma.
Kalau ada cinil.
Tuh ya, bubur atau apa gitu.
Secukupnya sudah. Nanti baru.
Makan. Makan lauk. Iya.
Makan juga ya sederhana lah.
Ini apa kalau dari menu yang ada di sini?
Aduh, ini ikan enak banget sih, Pak, ya. Udah.
Kalau dari Sumatera itu.
Apa yang favorit? Mesti ada tuh.
Kalau ayam tuh agak langka dulu ya kan.
Jadi nomor satu ikan. Kalau sudah ada ikan.
Lainnya sebetulnya udah cukup.
Jadi kalau sudah ada ikan, tambah
Ayam udah mewah.
Udah mewah itu. Nah, tambah sayur-sayuran.
Sudah cukup. Biasanya.
Siapa yang masak?
Kalau sekarang tentu.
Di rumah istri.
Pak Zul pernah pesan makanan dari ojek online?
Nggak sih? Oh iya, beberapa kali sering.
Malah sering sekarang. Oh iya? Iya, sering.
Jadi makan-makan juga ya? Iya, termasuk sering.
Sekarang ya. Tapi kalau
Berkumpul dengan keluarga, Pak.
Saat Ramadan biasanya. Apa tradisi yang
Dilakukan selain berbuka puasa.
Bersama, mungkin mengunjungi.
Kalau dari dulu kalau.
Masuk bulan suci Ramadan.
Pasti kita kumpul bareng.
Buka bareng, habis siap-siap.
Tentu sholat berjamaah.
Tadarus sama-sama.
Kemudian kita taraweh ya.
Ada kebiasaan kecil saya habis.
Tarawih sebelum witir.
Biasanya kita diskusi.
Mengenai keadaan kita.
Kita evaluasi setahun yang lalu.
Apa yang belum baik.
Pun sudah baik.
Setelah.
Apa namanya?
Taraweh biasanya.

Masing-masing. Itu. Oke. Kalau kita flashback.
Jatuh bangunnya kita semua sudah tahu.
Masuk eksekutif, legislatif, eksekutif lagi ya.
Sudah tahu. Kemudian.
Bagaimana kemarin keluarga ketika Bapak
Diminta oleh Presiden Jokowi untuk
Menjadi menteri. Kalau kata
Pak Presiden, soalnya track recordnya.
Bagus dan suka kerja lapangan.
Artinya sekarang juga beneran.
Ke pasar-pasar terus gitu. Ya, Keluarga seperti apa?
Ya, kami udah sepakat.
Tahun 97 ya.
Saya kan mulai muda sudah usaha.

saya kan mulai muda sudah usaha

Bisnis diteruskan anak-anak.
Saya berkecimpung di bidang sosial.

kemudian reformasi masuk ke partai politik
Reformasi masuk ke partai politik.
Jadi memang bidangnya sudah bidang pengabdian.
Kita ya udah tahu keluarga.
Oleh karena itu.
Ya kalau dapat tugas ya itu tanggung jawab.

Orang mana yang
sudah siap ya
Anak Pak Zul harapkan. Ya.
buat saya yang paling mewah itu
Kalau kumpul sama cucu saya.
Waduh, mewah itu.
Karena nggak.
Nggak sering dapat. Gitu.
Tapi kalau Lebaran sudah pasti.
Kumpul dengan cucu. Ya, kumpul kami.
Kalau Lebaran biasanya di mana, Pak?
Aja? Di rumah, di sini sini aja. Oh.
Kalau dulu ke Lampung.
Kampung saya ya.
Sekarang kan macet ya.
Jadi kita kalau mau ke Lampung pun biasanya sebelumnya.
Atau setelah jauh setelah Lebaran lama gitu.
Kalau pas Lebaran kan sekarang.
Padat gitu. Kita.
Kasih kesempatan yang sudah jarang pulang ya.
Apa makna keluarga untuk

Keluarga itu tiangnya segala-gala.
Kita bisa sukses kalau keluarganya mendukung.

Pasti kalau istri atau suami yang sukses.
Di belakangnya ada suami atau istri yang mendukung kuat di situ.
Kemarin kita lihat bersama, Pak.
Waktu silaturahmi Ramadan.
Itu adem banget ya liatnya.
Ya, Pak Presiden kita itu punya keinginan kuat.
agar kita ini kita ini kan saudara
Kita ini kan saudara.
Sebangsa setanah air.
Jadi jangan sampai kita ini kayak musuh, pecah dua ngapain?
Kita nggak produktif dong.
Udah nggak zaman ya, Pak? Iya, oleh karena itu.
Demokrasi kan biasa. 5.
Tahun nanti ada pilpres lagi, ada pilpres lagi.
Boleh bertengkar tapi yang produktif.
Bagaimana sih mengurangi kemiskinan?
Bagaimana sih mengurangi kesenjangan?
Bisa tidak kalah dengan anak-anak Singapura.
Anak Jepang, anak Amerika.
Itu boleh produktif.
Kamu Arab ya?
Ini sudah selesai 78 tahun yang lalu kan.
Sekarang kita mikirkan bagaimana Indonesia maju.
Itu kita setara dengan negara-negara maju lainnya.
Nah, oleh karena itu ambillah inisiatif.
Untuk kumpul bareng.
Kita boleh beda.
Kan beda nggak harus musuhan.
Kita sepakat walaupun nggak sepakat.
Meneruskan semangat itu.
Berbagi semangat untuk mengayomi.
Itulah puasa mengajarkan kita.
Puasa ini kan yang boleh aja kita tahan.
Untuk tidak boleh.
Yang boleh ya, apalagi kita bermusuhan.
Kan nggak boleh.
Ya mestinya kita bisa tahan.
Orang yang boleh aja kita latih tidak kita lakukan.
Nah, itu puasa. Pecah belah, memecah belah.
Menista, kan jelas nggak boleh.
Yang boleh aja kita tahan.
Apalagi yang tidak boleh itu latih puasa.
Kedua, puasa itu menahan lapar.
Itu ada empati kan?
Bagaimana orang kelaparan, kehausan.
Kita ada empati. Kita tidak lihat.
Yang atas terus. Kita lihat.
Masyarakat keliling kita, itu bagian dari kita.
Itu keluarga kita, saudara kita.
Kita boleh saudara seagama.
Iya, tapi ada juga saudara saudara kebangsaan.
Saudara sesama manusia ya.
Kita ini bersaudara. Oleh karena itu harus ada rasa empati.
Kalau bantu orang nggak usah ditanya.
Ya bantu, bantu. Karena dia manusia.
Bantu, tolong, apalagi manusia.
Gitu. Nah, itu.
Dalam bulan puasa itu.
Oke, ini sambil menunggu azan.
Sebentar lagi mungkin terakhir.
Pak Zul, pesan-pesan untuk
Sebentar lagi kita akan Lebaran.
Idul Fitri, mungkin pesan untuk masyarakat.
Mudiknya juga harus waspada, lancar semua.
Ya, baik. Pemerintah sekuat tenaga.
Bahan pokok ada, di mana-mana ada.
Alhamdulillah harganya cenderung stabil.
Akan turun. Jadi masyarakat.
Usah khawatir, pemerintah juga kerja.
Keras sekarang mengatur arus mudik ya.
Jadi kita berharap.
Ikuti aturan yang ada, tertib.
Tidak usah balapan-balapan.
Sudah mendahului, tertib saja.
Insya Allah semuanya akan berjalan lancar.
Yang terakhir, saya berharap.
Puasa kita ini melatih diri untuk.
Menjadi orang-orang yang takwa, orang yang empati.
Ya. Oleh karena itu.
Memperkokoh persatuan kita.
Kita bersaudara, negara kesatuan.
Republik Indonesia, sebangsa setanah air.
Saling mencintai, saling menghormati.
Saling menyayangi. Kalau udah susah.
Saling membantu, jauhi pecah belah.
Saya kira demikian.
Amin ya. Terima kasih.
Banyak Pak Zul sudah.
Mau diganggu nih.
Buka puasanya. Kita akan menunggu.
Azan berbuka puasa. Terima kasih.
Sudah bersama saya Prasidya Puspa.
Dan juga Menteri Perdagangan Republik Indonesia.
Zulkifli Hasan hari ini dalam.
Ngabuburit bersama Tokoh. Kita jumpa lagi.
Dalam episode berikutnya.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.